Aduh, aduh, astagfirullahaladzim.
Kamu gak apa-apa?
Kamu gak apa-apa kan?
Ente bukannya sholat malah di sini.
Ente bukan muhrim.
Berdua-duaan di dapur.
Ini berdua di dapur pada.
Udah kayak kucing.
Takut sama air.
Pantesan bau.
Nggak pernah mandi.
Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.
Faruk, kita komat. Bismillah.
Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Rapatkan dan luruskan safnya, karena itu adalah salah satu dari keutamaan sholat.
Saya teh kenapa ini teh ya?
Kayak setan yang dikejar-kejar sama malaikat.
Kamu teh kenapa gak sholat?
Kamu juga gak sholat?
Kalau saya mah lagi berhalangan untuk sholat.
Sama, saya juga berhalangan.
Halangan apa lagi kalau bukan males?
Ya nggak tahu ya.
Setiap mau sholat teh.
Ada aja halangannya.
Saya bantu ya.
Jangan tersinggung ya.
Boleh kamu keluar?
Gak boleh laki-laki dan perempuan itu.
Saling berdekatan di suatu tempat terlalu dekat.
Tapi kan gak ada orang di sini.
Tapi Allah Maha Melihat.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Kenapa kamu teh gak
Saya kan hidupnya di jalanan.
Kalau di jalanan kan.
Kena debu, kena tanah.
Terus ngapain juga mandi?
Tapi sekarang kan kamu tinggalnya di pesantren.
Jadi kamu harus menyesuaikan diri.
Kalau kamu gak bisa menyesuaikan diri.
itu artinya kamu gagal beradaptasi
Gagal beradaptasi.
Orang yang gagal beradaptasi.
Adalah orang yang gagal dalam mengolah hidupnya sendiri.
Kalau fobia sama mandi mah.
Bisa dilawan atuh kalau niat.
Saya juga fobia sama kambing dulu.
Kalau dengar suara kambing teh.
Terus teh suka alergi juga bersin-bersin.
Tapi fobianya saya lawan terus menerus.
Lama-lama juga hilang.
Sampai sekarang malah saya miara sama kambing.
Terus sekarang kambingnya mana?
Ya ada di kandang lah.
Kalau saya taruh di sini nanti.
Yaudah gimana di sana?
Ente bukannya sholat malah di sini.
Ente bukan muhrim berdua-duaan di dapur.
Ini berdua di dapur pada berantakan.
Pada ngapain?
Ini yang begini yang mesti dihukum rajam.
Ente sudah melanggar syariat Islam.
Kalau ngomong jangan sembarangan atuh.
Melanggar syariat Islam pakai hukum rajam.
Emangnya saya berzina apa?
Aduh, aduh, aduh.
Masih mau ngeles juga?
Ente bela-belain ninggalin sholat.
Apa lagi tujuannya kalau bukan niat kagak baik?
Tanya sama dia saya ngapain di sini.
Kepret juga lu.
Ente anak yang baik.
Aya naon ieu teh?
Aduh, Fatin tadi kepleset, Ce.
Terus teh si Faang mau bantu Fatin.
Tapi mereka malah salah paham.
Tuh, dengerin tuh.
Yaudah, sekarang kamu ikut saya ke Empang.
Ngapain ke Empang?

Saya aja belum dikasih makan, ini ikan dikasih makan.
Setiap santri di sini teh dikasih kegiatan sama rata.
Berkebun, menjaga peternakan, sama empang-empangnya nih.
Terus bantu-bantu memasak di dapur.
Termasuk nyapu halaman dan membersihkan kamar mandi.
Ini teh saya teh mau jadiin santri apa mau jadiin babu sih, Mang?
Salah satu syarat jadi santri teh harus begitu.
Hei, kamu teh ini harus mandi.
Berpakaian yang bersih.
Ari kamu sudah berapa hari eta tidak mandi?
Jeung bau begitu, bau belekok.
Bajunya juga dekil.
Anak punk mah ciri khasnya dekil, Mang.
Pangdekilna.
Nah, sekarang teh kamu sudah jadi santri di sini.
Mang, saya tegasin sekali lagi ya, Mang ya.
Saya ini baru bakal calon santri.
Bisa jadi iya, bisa jadi juga enggak.
Ya, kalau kamu mau tinggal di pesantren teh harus mandi kamu teh.
Berpakaian yang rapi dan bersih.
Peraturan nggak cihuy lah.
Ini segala tukang dapur pakai ngatur-ngatur.
Eh, ari.
Saya mah bukan mengatur-ngatur.
Saya mah cuma menyampaikan peraturan-peraturan yang dibuat oleh Ustadz Sepuh.
Siapa Ustadz Sepuh?
Ustadz Sepuh itu nama kehormatan di pesantren ini.
Alah, peraturan mah dibuat untuk dilanggar, Mang.
Kalau tidak ada peraturan, tidak akan ada pelanggaran.
Dan tidak akan ada pelanggaran kalau tidak ada aturan, Mang.
Mang, di mana-mana ya, yang namanya.
Aturan itu hanya akan menyebabkan pelanggaran-pelanggaran di mana-mana juga.
Jadi, supaya tidak ada pelanggaran, Mamang.
Hapus saja peraturannya.
Hese emang.
Sudah, kalau kamu tidak tinggal di pesantren sini mah.
Tuh, tinggal saja di empang.
Weh, ada satu lagi.
Gurame itu gurame.
Daripada saya bete di sini.
Mendingan saya balik ke habitat saya lah.

emang enggak saya saja yang ambil ya

yang clair genug terselera